Tentunya dengan kehadiran seluruh rekan-rekan.
Dengan rekam jejak.
Rekan-rekan yang saya tidak ragukan lagi.
Saya yakin bahwa rekan-rekan akan memperkuat.
Organisasi Polri dalam rangka melakukan.
Pemberantasan tindak pidana.
Pada dasarnya saya yakin kami diharapkan.
Bisa melakukan tugas-tugas dalam pemberantasan korupsi.
Tapi polanya dan segala macam nanti tentunya.
Akan dibicarakan lebih lanjut.